Inilah olahraga kenchi.
Karena cara bermainnya, olahraga yang satu ini kerap disebut sebagai nenek moyangnya bulu tangkis dan sepak takraw.
Permainan ini berkembang sejak abad kelima masa dinasti Han.
Permainan dilakukan pada lapangan dengan pembatas seperti net bulu tangkis.
Para pemain kenchi harus mempertahankan bola kok tidak menyentuh tanah menggunakan kaki.
Ya, karena menggunakan kok seperti bulu tangkis, olahraga kenchi juga dikenal dengan sebutan sepak bulu angsa.
Tentu ada perbedaan antara kok bulu tangkis dengan kenchi.
Kok bulu tangkis berbentuk kerucut dengan bagian kepala bulat dan bulu melingkar.
Sedangkan kepala kokenci berbentuk kepingan logam dengan sedikit bulu.
Di negeri asalnya, Tiongkok, Kenchi Jamak dimainkan anak sekolah hingga masyarakat di taman-taman kota.
Di Indonesia, Kenchi sudah dikenal warga.
Kota Medan, Sumatera Utara sejak era 1950-an.
Dulu permainan ini disebut tek-tek.
Dengan bola atau kok yang dikenal sebagai Apollo.
Permainan ini biasa diadakan di taman-taman kota atau tanah lapang.
Sejumlah warga Kota Medan biasa bermain kenci saat pagi hari untuk menjaga kebugaran tubuh.
Caranya sederhana, 10-15 orang berdiri dengan posisi melingkar.
Mirip sepak takraw menggunakan kaki.
Setiap pemain bebas mengoper ke pemain lain, menjaga agar kok bisa tidak jatuh ke tanah selama mungkin.
Seiring waktu, olahraga kenchi di Indonesia melahirkan Persatuan Sepak Kenchi Indonesia.
Ini permainan apa dan apa standarnya, Pak?
Jadi permainan ini disebut oleh Xianqi atau Kenchi.
Kategori kita bagi dua.
Ada namanya push, ada namanya yang freestyle.
Push itu seperti kegiatan mendorong.
Sama freestyle itu seperti menghujam ataupun kayak takraw.
Jadi ini bisa dimainkan oleh pemain single, satu lawan satu, pemain double, ataupun triple.
Sejak 2007, beberapa komunitas kenchi mulai bertransformasi jadi klub kenchi di Medan.
Mereka mengadopsi berbagai regulasi yang ada.
Klub Kenji, salah satu klub tertua di Kota Medan, memiliki tiga lapangan latihan dan pertandingan sendiri.
Puluhan anggotanya setiap hari bermain dan berlatih tanding.
Awalnya kita semuanya main Apollo, ya. Nah, setelah itu berkembang ke permainan net, ya, sampai sekarang.
Meski begitu, sejumlah klub juga giat berlatih di taman kota, salah satunya Konco Kenchi Tamani.
Klub ini setiap hari berkumpul dan bermain di Taman Ahmad Yani Medan.
Selain latihan, bermain di tempat terbuka sekaligus memperkenalkan permainan ini pada halayak umum agar penggemar kenchi terus bertambah.
Setiap hari Minggu tetap main.
Komunitas di Kenci Tamani ini kurang lebih ada 30 orang.
Setiap hari bergantian main, ada yang free, ada apa.
Dan di Medan sendiri itu juga banyak klub.
Klub lain yang ada di berbagai tempat.
Dari 8 klub kenchi yang ada di Kota Medan telah menelurkan pemain-pemain yang siap bertanding dalam kejuaraan nasional hingga internasional, baik pemain senior maupun usia dini.
Dari pagi dari jam 6 sampai jam 8, jam 9.
Tiap hari ada latihan dan kita ada tambahkan lagi untuk orang-orang yang bekerja.
Kita main hari Selasa dan Kamis itu sore.
Dari jam 5 sampai jam
8, jam 9 gitu.
Dari SD 3 udah belajar, cuman ada berhenti sebentar.
Seminggu sekali saja.
Kompetisi sepak kenci terus bergulir.
Kenchi tak hanya sarana untuk menjaga kebugaran tubuh, tapi juga telah dipertandingkan secara internasional.
Sayang, pemerintah belum turun tangan ikut mengembangkan olahraga tradisional asal Tiongkok ini.
Padahal olahraga ini potensial dijadikan pertandingan eksibisi pada Pekan Olahraga Nasional ke-21.
Yang akan diadakan di Sumatera Utara dan Aceh pada 9 September 2022.
Ini permainan yang sudah lawas, dulu dikenal dengan permainan tek-tek.
Permainan asal Tiongkok ini terus berkembang dan sudah masuk ke kancah internasional.
Pertandingannya disebut sepak kenci.
Agus Pratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.